Pelatih merupakan sosok kunci bagi perkembangan tim maupun para pemain sebagai individu.
Di Indonesia sendiri, kurikulum kepelatihan sepak bola telah dirumuskan dalam Filanesia.
Filosofi sepak bola Indonesia pada tahun 2016.
Dan telah diakui Federasi Sepak Bola Asia AFC.
Semenjak itu, kursus-kursus kepelatihan mulai digalakkan.
Lisensi kepelatihan di Indonesia sendiri terbagi ke dalam 5 tingkatan.
Yakni lisensi D, C, B, A, dan lisensi AFC Pro.
Tim Liputan CNN Indonesia berkesempatan untuk melihat langsung kursus kepelatihan lisensi D.
Yang digelar Persija Jakarta di Persija Training Center Sawangan, Jawa Barat.
Meski tak lazim bagi sebuah klub menggelar kursus,
Ini kali kedua Persija menggelarnya.
Tentunya kita kepengen tadi meningkatkan partisipasi di sepak bola dalam hal ini khususnya dalam hal pelatih.
Semakin banyak orang yang mengikuti kursus, semakin banyak orang yang jadi pelatih.
Tentunya ini akan semakin baik untuk tingkat partisipasi di sepak bola akar rumput.
Dan juga tentunya secara khusus Persija selalu meningkatkan jumlah partisipasi di segala level.
Kursus kepelatihan lisensi D terbagi menjadi beberapa sesi dengan berbagai topik yang berbeda-beda.
Mulai dari pemahaman taktik hingga pembentukan mental pemain.
Pelatih kawakan Iwan Setiawan didapuk menjadi instruktur pada kursus kali ini.
Satu, pertama adalah masalah mentality.
Jadi kalau kita cerita sepak bola, sepak bola itu adalah penggabungan ya holistik daripada fisik.
Teknik taktik dan mentality.
Salah satu peserta yang ikut dalam kursus adalah Ali Kribo, pelatih fisik Timnas Amputasi Indonesia.
Mila, ya Ludmila. Ya, dia juga komentarnya sama.
Masalah dari mental fight-nya itu.
Jadi kita sempat ngobrol bahas lama tentang itu, bagaimana solusinya.
Bagaimana kita menghadapinya sebagai coach.
Bagaimana kita bisa memperbaiki itu dari bawah.
karena pasti semuanya akan berubah ubah
Semua masalah harus dari masalah besarnya dilihat terus di breakdown.
Nah, dari situ, dari lingkungan paling kecil kita angkat lagi untuk menjadi benar.
Itu yang paling berkesan buat saya.
Berprofesi sebagai komentator sepak bola,
Edwin Setiadinata mengaku ikut kursus untuk menambah wawasan sepak bolanya.
Kalau saya lihat di luar-luar itu pelatih usia muda bahkan di level grassroots.
Lisensinya udah tinggi-tinggi gitu.
Sementara kita ngelisensi tinggi.
Biasanya nggak mau masuk ke.
Maka pelatihnya harus banyak dan berlisensi tinggi.
Sehingga fondasi kita kuat.
Dan saya berharap banyak pemain-pemain masa depan dari level grassroots.
Dengan dilatih pelatih berlisensi tinggi.
Bisa menjadi pilar ke depan untuk masa depan Indonesia.
Salah satu pelatih yang telah mengambil lisensi adalah Zulfikar.
Zul yang terakhir berlisensi C PSSI.
SSB Super Champ di daerah Tangerang Selatan.
Membantu itu analisis.
Karena kita dari situ kita tahu.
Yang awalnya kita cuman bikin latihan untuk hari ini.
Kalau analis itu kita membantu.
Lebih detail, oh ini kurangnya di mana kita ini.
Kita rundingin lagi dengan coaching staff, dengan teman-teman.
Oh, kurang ini kita buat lagi.
Kita rancang metode latihannya.
Untuk ke depannya lagi gitu.
Zul sendiri berharap biaya kursus kepelatihan dapat dipermurah lagi.
Agar semakin banyak pelatih yang mengambil kursus.
Zul merogoh kocek 5 juta rupiah untuk kursus lisensi D.
Dan 10 juta rupiah untuk lisensi C.
Meningkatkan kuantitas dan kualitas pelatih-pelatih di Indonesia.
Seharusnya menjadi prioritas utama PSSI.
Kerjasama dengan berbagai pihak seharusnya bisa dilakukan.
Seperti dengan Kemenpora ataupun dengan Kemendikbud.
Dengan pelatih-pelatih berkualitas.
Maka akan lahir pula pemain-pemain berkualitas.
Tim Liputan CNN Indonesia.